Keluarga korban penembakan kelompok bersenjata di kawasan Nduga, Papua menolak untuk terbangkan jenazah keluarga mereka.
Hal ini karena pihak keluarga menilai kompensasi yang diberikan oleh perusahaan terlalu kecil.
Sembilan peti jenazah korban penembakan di kawasan Nduga, Papua sudah siap untuk diterbangkan ke kampung halaman masing-masing untuk selanjutnya dimakamkan.
Namun pihak keluarga menolak untuk menerbangkannya lantaran uang kompensasi atau uang kedukaan yang diberikan oleh perusahaan kepada keluarga korban dinilai terlalu kecil.
Keluarga akan menolak sampai ada kompensasi yang wajar. Perusahaan telah menawarkan uang kompensasi sebesar 24 juta rupiah.
Sebelumnya, jenazah para korban telah diserahkan oleh pihak keamanan kepada perusahaan dan selanjutnya diserahkan ke keluarga untuk diterbangkan ke kampung masing-masing.
Sampai saat ini, keluarga dengan PT Istaka.
Karya masih melakukan negosiasi mengenai kompensasi dan proses pengiriman jenazah.

Keluar dari rumah, ya itu mereka kerja, apalagi tinggal di kamp perusahaan. Nah, itu yang makanya.
Keluarga masih nuntut itu, ya. Tuntutan dari keluarga apa? Yang pantas gitu ya? Yang pantas lah untuk mereka yang sudah berjuang untuk membuat jembatan ini untuk masyarakat dan.